Kita beralih ke Jombang, warga desa Menganto, Kecamatan Mojowarno, Jombang, Jawa Timur.
Menemukan dua benda cagar budaya saat menggali tanah di makam Pandegong, desa setempat.
Kedua benda purbakala tersebut diketahui merupakan potongan kepala patung Brahma dan potongan Yoni.
Yang diduga peninggalan pada masa Kerajaan Majapahit.
Sejumlah petugas dari Balai Pelestarian Cagar Budaya atau BPCB Provinsi Jawa Timur.
Mendatangi rumah Jayadi, warga Desa Menganto, Kecamatan Mojowarno, Jombang, Senin siang.
Kedatangan petugas BPCB tersebut setelah mendapat laporan adanya penemuan dua benda cagar budaya.
Berupa potongan kepala patung Brahma dan potongan yoni yang ditemukan oleh Jayadi.
Untuk memastikan, petugas BPCB kemudian mendatangi lokasi ditemukannya benda cagar budaya tersebut.
Yakni di sebuah makam Pandegong yang berada di tengah sawah Desa Menganto.
Ahli arkeolog BPCB Jatim.
Juga mengukur koordinat bangunan dan temuan batu bata kuno.
Jayadi mengatakan penemuan bermula saat dirinya menggali tanah di sekitar makam Pandegong.
Dan mata cangkulnya membentur benda keras. Setelah digali, ditemukan potongan kepala patung Dewa Brahma dan potongan yoni.
Mencangkul sebuah batu.
Saya tarik, saya cuci, bentuknya seperti simbol siwa.
Keduanya saya ambil lagi.
Kok patung berkepala empat?
Saya tahu namanya itu Dewa Brahma.
Dari hasil pemantauan langsung di lokasi,
Pihak BPCB Jawa Timur memastikan benda tersebut merupakan cagar budaya.
Bisa kemungkinan bisa masuk kriteria cagar budaya.
Karena itu merupakan.
Benda asli, bukan benda baru.
Nah, kalau melihat lokasi ini.
Setelah kita cek di lapangan.
Benar bahwa itu adalah yang tadi kita lihat di rumah Pak Heri adalah.
Potongan dari Yoni.
Yang Yonghi-nya juga ada di lokasi ini.
Dan itu menunjukkan bahwa.
Bangunan ini adalah merupakan bangunan suci yang dimungkinkan sekali mungkin.
Bisa candi gitu.
Kedua benda cagar budaya tersebut selanjutnya dibawa oleh pihak BPCB.
Untuk diteliti lebih lanjut.
Sedangkan terkait proses eskavasi di lokasi temuan tersebut,
Sekaligus pelestarian benda cagar budaya.
Pihak BPCB akan berkoordinasi dengan pemerintah daerah Jombang.